Dan untuk membahasnya lebih lanjut kita telah terhubung dengan pengamat kebijakan publik Agus Pambagio.
Selamat siang, Pak Agus.
Pak Agus, kalau kita melihat dari kebijakan Presiden yang telah dikeluarkan kemarin.
Ini banyak kritik sekali ramai di media sosial terhadap darurat sipil, Pak Agus.
Karena memang kalau kita lihat kebijakan social distancing ini masih belum berjalan sejauh ini.
Karena masih banyak ODP dan juga PDP yang terus meningkat angkanya sampai dengan saat ini.
Ya. Terus pertanyaannya?
Apakah langkah ini sudah efektif, Pak?
Pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar dibarengi dengan darurat sipil.
Sekarang kita masa damai.
Saya juga nggak ngerti mengapa Presiden menerapkan darurat sipil untuk menangani COVID-19 ini.
Padahal ini kan biasanya kalau darurat sipil itu ada huru hara, ada kerusuhan.
Ini kan tidak ada.
Perkiraan saya.
Kemungkinan kan kalau sudah pakai Undang-Undang 23 tahun 1959 ini.
Ya, semacam pamungkas.
Jadi tidak diperlukan lagi berbagai peraturan.
Ini sudah darurat sipil, jadi siapa pun boleh mengambil tindakan.
Nah, ini yang saya khawatirkan.
Karena di kita ini penumpang gelap ini banyak sekali.
Yang agendanya banyak.
Apalagi ini urusan pemilu ini aja belum selesai antara kubu satu, kubu dua.
Nah, jadi saya minta penjelasan kenapa yang darurat sipil itu dipakai.
Tidak yang misalnya karena ada Undang-Undang 24 2007 penanggulangan bencana.
Ada Undang-Undang 6 ya 2018 soal apa namanya karantina dan sebagainya.
Nah, menggunakan saya, seingat saya undang-undang ini digunakan pada saat ada kerusuhan di Ambon.
Kalau saya tidak salah ingat berapa tahun yang lalu.
Jadi saya bertanya, kok ini yang dipakai?
Tapi perkiraan saya.
Supaya pemerintah memudahkan kalau melakukan apa pun tanpa harus membuat peraturan perundang undangan yang baru.
Tapi kalau melihat dari sejauh ini, apakah benar kita dalam keadaan yang bahaya?
Karena undang-undang yang Perpu yang diturunkan oleh Presiden kemarin itu adalah bersifat kritikan dari sejumlah pihak.
Dan apakah memang ini Pak melihatnya memang belum berjalan efektif?
Karena social distancing tadi masih belum berjalan sejauh ini.
Yang mana ya?
Perpu yang mana ya?
Perpu yang sedang ditangani atau digodok oleh pemerintah.
Kan belum jelas.
Kan belum jelas.
Mau Perpu kayak mau PP kan belum jelas.
Ya, kalau social distancing itu memang tidak akan efektif ketika tidak ada penegakan hukumnya.
Ketika tidak ada penegakan yang menggunakan denda.
Orang Indonesia itu orangnya cuek.
Kalau tidak mengenai dia sendiri, dia tidak peduli.
Jadi kalau social distancing dilepas gitu aja ya tidak akan efektif.
Nanti kalau diperlebar itu maksudnya gimana?
Mau diterapkan hukumnya.
Misalnya orang kalau keluar ditangkap, ada jam malam atau didenda.
Saya belum tahu.
Karena kan Presiden juga belum mendetailkan.
Artinya aturan dan langkah-langkah ini masih belum jelas sejauh ini untuk tugas dari seorang presiden dalam keadaan darurat sipil ini, Pak?
Belum ada kan.
Cuma ada omong gitu, detailnya bagaimana?
Sampai ke darurat sipil itu kan belum.
Kalau kan bilangnya masih diperluas untuk social distancing.
Jika diperlukan pakai darurat sipil kan belum.
Nah, soal mekanismenya juga bagaimana belum tahu saya.
Tapi saya belum tahu, saya bertanya kenapa harus pakai Undang-Undang 23 itu.
karena itu harus dilalui masyarakat tahun dua ribu sembilan belas
Apa iya masih bisa applicable dengan sekarang yang sudah dengan banyak sekali.
Urusannya dengan dunia maya gitu.
Nanti kalau ada kena di situ dengan dunia maya, masuk tidak. Itu.
Ini yang sampai hari ini secara kebijakan itu belum jelas.
Tapi perlawanan dari teman-teman ahli hukum sudah besar.
Karena kan itu bisa dianggap ini jadi kayak orde baru gitu kan.
Sejauh mana itu nggak seperti itu.
Kan semua bertanya-tanya soal itu.
Opsi yang paling tepat sejauh ini apakah benar
Opsi karantina.
Seperti yang Bapak katakan barusan, Pak Agus.
Karantina wilayah atau karantina kesehatan?
Kalau Anda tanya saya kan kemarin sudah menulis di kolom saya di sebuah online media online.
Saya bilang dengan model Indonesia yang seperti sekarang ini yang tidak bisa diatur.
Ya kita pakai karantina.
Kan Undang-Undang 6 sudah ada, jadi nggak perlu menerbitkan undang-undang lagi.
Karantina itu yang menjadi mungkin pemikiran berat oleh pemerintah.
Ketika dikarantina, semua kebutuhan masyarakat itu dipenuhi oleh negara.
Nah, itu yang sampai sekarang kan belum jelas uangnya.
Dari hitung-hitungan bodoh saya sudah saya hitung.
Kita bisa memang mencapai sekitar 1.000 triliun, tapi untuk 3 bulan.
Tapi apakah peluangnya ada? Ada kalau mau.
Jadi banyak hal yang harus diterjemahkan, tapi mungkin pemerintah ragu.
Jadi saya nggak tahu, saya bukan pemerintah.
Intinya kalau buat sebuah.
Menghentikan laju pertumbuhan itu kalau menurut saya.
Nggak mungkin juga bisa salah.
Yaitu dilakukan karantina karena lebih lokalisir.
Ketika dikurung orang di dalam rumah.
Pembersihan virus itu di luar bisa efektif.
Tetapi karena dia tidak boleh ke mana-mana.
Terutama pekerja informal yang di jalan maupun yang online.
Ya dia dikasih makan oleh negara.
Termasuk misalnya pembebasan tarif listrik.
Nah, harusnya itu bisa dikerjakan di lingkungan saja.
Jadi setiap RW gitu mengatur.
Nanti negara tinggal membiayai.
Tapi kan tidak ada keberanian untuk membuat ke arah sana.
Jadi ya silakan presiden tetapkan apa.
Tapi jangan lama-lama, daya tahan manusia Indonesia untuk bertahan di social distancing ini ada batasnya.
Selain belum berani untuk memperlakukan karantina wilayah,
Apalagi opsi atau alasan pemerintah sejauh ini?
Sehingga tidak memperlakukan karantina wilayah, Pak Agus.
Ya itu tadi soal biaya mungkin.
Karena itu kan akan besar sekali.
Makanya saya katakan di tulisan saya juga di komentar saya.
Kalau nggak ada uang, ya nggak usah pindah ibu kota.
Kalau nggak ada uang, nggak usah bikin kereta cepat.
Hentikan saja uang anggaran yang sudah dianggarkan digunakan untuk menyelesaikan kasus COVID.
Karena kalau ini tidak dibereskan.
Nanti negara-negara lain sudah pulih.
Akhirnya ekonomi kita bisa ambruk.
Kalau sekarang kita konsentrasi untuk membereskan itu.
Ekonominya memang babak belur, pertumbuhan nol misalnya.
Semua negara pertumbuhannya nol dan minus.
Susah, nanti kita sama-sama selesai.
Dan ekonomi bisa berjalan.
Itu pendapat saya.
Baik, terima kasih atas informasi Pak Agus Pambagio siang ini dengan CNN Indonesia.
Selamat bertugas kembali, Pak.